Bu, saya mohon, Bu, restui saya. Kalau Ibu nggak restui saya bakal berlutut terus di sini, Bu. Bu.
Bangun! Bangun, Yoga! Isa, kamu pikir kamu ini siapa? Hah? Nolak-nolak Yoga. Jangan belagak kamu.
Ya, mentang-mentang Yoga ini naksir sama anak kamu, sayang sama anak kamu.
Kamu jadi takabur. Ngaca! Ngaca, Isa! Kamu ini siapa sih? Kamu kan cuma pembantu. Halo, Halo, War. Gue lagi mau ke rumah Ara nih. Ke rumahnya Ara. Mau ngapain?
Mau ketemu nyokap lo lagi?
Yoga, Aranya udah berangkat ke kantor. Oh, saya nggak nyari Ara, Tante. Loh, terus?
Bu Isanya ada, Tante? Bu Isa.
Maksud kamu bisa? Kamu mau ngapain? Saya mau minta restu, Tante. Saya mau minta restu untuk hubungan.
Saya sama Mawar. Ada. Duduk dulu deh. Makasih, Tante.
Ya.
Ada yang cari kamu tuh. Cepat sana. Siapa, Bu?
Saya lagi kerja, jangan ganggu saya. Lagi pulang gak enak kan sama Bu Indah.
Enggak, Bu. Mereka cuma berteman aja.
Kata Yoga, dia mau minta restu sama kamu.
Tahu lah, Bu, saya nggak ngerti.
Saya pusing. Yang penting saya mau kerja.
Kamu itu tahu kalau si Mawar itu anaknya si Isa, pembantu itu. Hah? Kamu keterlaluan, kenapa kamu nggak bilang sama aku? Hah? Saya... Ah, sudah, sudah. Aku nggak punya waktu lagi buat marahin kamu.
kamu tahu kalau si bawar anaknya si isa membantu itu
kamu keterlaluan kenapa kamu nggak bilang sama aku

Bu.
Ngapain lagi sih?
Bu, saya mohon Bu, restui saya.
Kalau ibu nggak restui saya bakal berlutut terus di sini, Bu.
Bangun! Bangun, Yoga!
Ihsan, kamu pikir kamu ini siapa? Hah? Nolak-nolak Yoga.
Jangan belagak kamu ya.
Kamu jadi takabur. Ngaca! Ngaca, Isa.
Kamu ini siapa sih? Kamu kan cuma pembantu.
Mawar, kamu juga nggak tahu diuntung. Yoga itu sangat sayang sekali sama kamu.
Hah? Kenapa kamu tolak?
Udah miskin tapi sombong.
Ibu, lebih baik kita pulang yuk.
yoga mau ngantri mawarnya
Nggak usah. Tunggu di sini saja.
Ibu, minum obat dulu ya.
Sih, kok tadi Eyang Yoga marahin
Yoga tuh nggak mau ngelihat.
Yoga memohon sama ibu.
Untuk merestui hubungan kalian.
Tapi kenapa sih, Bu?
Ibu tetap aja kekeh nggak ngerestuin hubungan aku sama Yoga.
Kalau alasan ibu cuma karena masalah status,
Mawar nggak percaya, Bu.
Mawar yakin pasti ada yang ibu sembunyiin kan dari aku?
Kenapa semuanya harus seperti ini?
Lain kali Eyang nggak mau lihat kamu mohon-mohon sama pembantu.
Yoga itu nggak nyesel.
Kamu suka ya kalau anak tiri kamu nikah sama anak pembantu?
Emang ada bedanya?
Bu, Yoga mencintai Mawar karena orangnya, Bu.
Bukan karena status keluarganya.
Bisa kamu ngomong begitu ya?
Mama nggak salah.
Mawar, buka pintunya.
Udah gue bilang juga gak bosen-bosen apa lo?
Enggak, enggak.
Apalagi sih yang perlu diomongin, udah jelas semuanya.
Lagian nyokap gue tuh keras kepala orangnya. Kalau udah bilang dia

Lagi nyokap gue juga lagi sakit sekarang.
lo puaskan sekarang
Siang udah minta maaf.
Enggak, lu pulang sekarang.
Lu kok ada di sini?
Itu adek lu.
Bukain pintunya dong.
War, bukain pintu nggak?
Bukain pintunya nggak?
Gondongwal, buka pintunya.
Mana sih? Ada tamu, pintu dikunci.
Eh, mau ngapain sini?
Oh, War, panggil ibu, War.
Udah buruan panggil ibu.
Kamu sudah membunuh suamiku.
Kamu sudah bunuh suamiku.
kamu sudah bunuh suamiku
kamu sudah bunuh suamiku
Suamiku.
Masa sih, Mawar?
Emangnya Bapak meninggal karena dibunuh?
Dibunuh sama siapa, Bu?
Kamu tahu dari mana?
Kamu sudah membunuh suamiku.
Bu, siapa yang bunuh bapak, Bu?
Itu kan cuma mimpi.
Udahlah, nggak penting.
Gue suruh panggil ibu, bukannya ngobrol.
Ada apa sih, Ben?
Di luar ada yoga, Bu.
Dia mau ketemu sama ibu.
Alah, ngapain sih?
Berapa kali sih udah dibilang?
Semua nggak akan merubah keputusan ibu.
Udahlah, suruh pulang aja dia.
Udah lah, mendingan lo pulang sana.
Sorry ya.
Gak apa-apa, Bang.
Jadi ya.
Gue yakin kita bisa bersama.
Gue janji kita bakal sama-sama.
Enggak, itu tuh gak mungkin.
Banyak banget orang yang menentang kita.
Lo pikir kita masih bisa ngejalanin?
Gue yakin kita bisa ngadepin semuanya.
Lu masih pakai cincinnya?
Kalau sekarang cincin ini gue lepasin.
Terus gue balikin ke lo.
Gue kasih dari hati gue.

dia lebih pake cincin
Yoga! Yoga! Yoga.
Tolong!
Mati.
Gue mau lu dengerin kata-kata gue.
Ya, gue pakai cincin ini, Ga.
Lu gak boleh ngelepasin dari jari tangan lu.
Gue akan selalu pakai cincin ini.
Tapi lo harus sembuh, Kak.
Semua udah terlambat.
Gue udah kehabisan darah.
Selamat tinggal, Mawar.